mama belum keramas kembutnya bau

nih kamu kalo gak bisa cium beneran
Saya nggak jadi, mama belum keramas, rambutnya bau.
Makasih ya udah anterin aku.
Kamu gak mau cium istri kamu?
Nanti nyangkut lagi di ngancing baju saya.
Gak usah aneh-aneh deh.
Lagian banyak mahasiswa kamu tuh.
Banyak orang lalu lalang, nanti dikira yang aneh-aneh lagi.
Ya udahlah, udah sah ini, cepetan ayo mas.
Kemarin kan kamu kan nggak minta izin.
Ya udah deh.
kamu juga semangat kerjanya ya
kalian tuh aneh aneh
nanti ke gedung
Makasih ya, Mas, sudah nganterin aku.
Ingat jaga kesehatan kamu.
Kalau bisa naik lift, jangan naik tangga.
Kalau makan cari makanan yang matang.
Jangan yang mentah.
Jaga kondisi kandungan kamu.
Ya udah, cium dulu.
Ngapain ngeliat kayak gitu?
Anggap aja Kiki ini di belakang seperti.
Ya udah deh kalau kamu gak mau.
Aku turun ya.
Terima kasih sudah nyiapin saya teh setiap pagi.
Terima kasih sudah selalu nyiapin baju saya.
Kalau saya mau berangkat ke kantor.
Terima kasih selalu ngerawat saya.
Suka marah-marah. Terima kasih karena udah selalu khawatir sama saya.
Selalu nanyain saya di mana.
Itu ada tugas, Mas.
Udah tugas sebagai seorang istri.
Ya berarti sama, Din.
Apa yang kamu bilang barusan itu juga adalah tugas seorang suami.
Tanpa harus kamu bilang makasih.
Itu udah tanggung jawab saya, udah kewajiban saya sebagai seorang suami.
Untuk menjaga kamu, anak kita, keluarga saya.
aku juga ingin mencintai kamu
Kenapa senyum-senyum?
Makin cinta aku mas sama kamu.
Gak usah ngomong begitu terus lah.
Sini taman banyak orang, kalau ada orang lewat nggak enak, saya malu dilihatin.
Emang kenapa sih?
Kalau aku cium kamu di sini juga.
Gak apa-apa kan, kamu suami aku.